Bahkan sudah diumumkan.
Gerak. Gaspol. Pasti. Pak, melihat antusiasme dari masyarakat yang datang.
Oh iya, saya surprise saja karena kemarin.
Di Purbalingga juga yang datang banyak sekali.
Hari ini ternyata juga.
Banyak sekali, insya Allah ini terima kasih.
Semua berkenan hadir.
Di rumah orang tua saya.
Tentu ini penghormatan buat keluarga kami.
Tentu atas nama keluarga saya.
Menyampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Mohon maaf lahir dan batin.
Ada teman saya, dari saudara-saudara datang ya.
Memang semua menanyakan itu.
Jadi tambah rame gitu aja.
Itu surprise nggak, Pak? Kenapa? Surprise apa yang disampaikan oleh Surprise. Ya, surprise.
Ya, orang kira-kiranya akan.
Tapi setelah keputusan.
Diambil semua terkejut.
Pak, persiapannya gimana Pak nanti Pak?
Persiapan pencapresan gimana, Pak? Ya. Oke.